Atlet pencaksilat Indonesia ini kembali menambah pundi medali emas ke-26 lagi dari
Nomor seni ganda putri, atlet Wilantari Ayu dan Nimade Dwiyanti meraih nilai tertinggi.
Dalam laga final dengan 574 poin. Ini merupakan emas ke-10 dari cabang olahraga pencak silat.
Dan medali perak dan perunggu diraih oleh pasangan Thailand dan Malaysia.